Setelah menyatakan menutup operasional bisnis 7-Eleven di Indonesia.
Manajemen PT Modern International memberikan pernyataan kepada publik.
Perseroan menyatakan selain kompetisi yang sengit di bisnis retail convenience store,
Kerugian dan pembayaran utang menjadi penyebabnya.
Perseroan menyatakan ekspansi gerai mereka dilakukan terlalu awal saat mereka berdiri 2000.
Sebagian besar kebutuhan ekspansi dibiayai pinjaman.
Akibatnya kewajiban pembayaran bunga dan pokok pinjaman mengganggu modal kerja.
Faktor lainnya adalah daya beli masyarakat yang lemah sejak tahun 2015 dan berlanjut hingga awal 2016.
Hal itu semakin diperparah dengan pelarangan penjualan minuman beralkohol di minimarket sejak April 2020.
Sehingga mempengaruhi penjualan snack dan confectionery.
Meski demikian, PT Modern Travel Indonesia menjamin penyelesaian kewajibannya kepada kreditor.
Pemasok dan karyawan, khususnya penyelesaian bagi sekitar 1.300 karyawan yang di PHK.
Sesuai dengan ketentuan perundang-undangan ketenaga kerjaan.
dan ketentuan perundang undangan ketenaga kerja